Enam tersangka kasus Kanjuruhan yang ditahan adalah.
Abdul Haris, Panpel Arema FC.
AKP Bambang Sidik Ahmadi.
Kompol Wahyu Setyo.
Dan Dirut PT Liga Indonesia Baru.
Ahmad Hadian Lukita.
Para tersangka ditahan di Rutan Polda Jawa Timur.
Sebelum ditahan, para tersangka ini menjalani.
Pemeriksaan kesehatan dari bidang kedokteran.
Kesehatan Polda Jatim.
Dua tim kesehatan diturunkan.
untuk memeriksa kondisi kesehatan 6 tersangka.
Tadi sudah dilakukan pemeriksaan ya.
Terhadap keenam tersangka tragedi Kanjuruhan.
Dan penyidik berkesimpulan bahwa pemeriksaan.
Pemeriksaan tambahan sudah cukup.
Sehingga perlu dilakukan langkah selanjutnya.
Yaitu langkah penahanan.
Ini merupakan komitmen Polri untuk
Terus melakukan upaya penegakan hukum.
Terhadap kejadian ini.
Sementara itu, Amir Burhanuddin.
Kuasa hukum tersangka Direktur PT Liga Indonesia Baru.
Atau LIB, Ahmad Lukita mengatakan.
Kliennya menerima proses hukum yang berjalan.
Termasuk keputusan penyidik melakukan penahanan.
Ini adalah bagian daripada proses hukum.
Dan klien kami meyakini bahwa.
Ini adalah bagian daripada bentuk empati.
Dan simpati atas peristiwa yang terjadi.
Dan mudah-mudahan ini bisa cepat dilimpahkan.
Dan itu adalah hak daripada tersangka.
Untuk bisa mendapatkan secepatnya keadilan.
Permohonan agar tidak ditahan.
Sebenarnya sudah diajukan oleh para kuasa hukum tersangka.
Namun penyidik memutuskan tetap menahan para tersangka ini.
Tersangka dibawa mobil tahanan.
Menggunakan pakaian khusus tahanan.
Satu dari enam tersangka.
Abdul Haris menjalani pemeriksaan paling cepat.
Tak lebih dari 2 jam,
Haris menuntaskan pemeriksaan.
Secara terbuka, Taufik Hidayat.
Kuasa hukum Abdul Haris.
Menuntut Ketua Umum PSSI Ahmad Iriawan.
Bertanggung jawab secara moral dan hukum.
Seperti yang saya sampaikan dari awal, kan itu.
Seharusnya ketua PSSI.
Itu bertanggung jawab secara moral dan secara hukum kan gitu ya.
Begitu juga Kapolres dan Kapolda mantan kan gitu ya.
Dan siapa pun yang terkait.
Keenamnya ditetapkan sebagai tersangka pada 6 Oktober lalu.
Atas tragedi Kanjuruhan yang terjadi usai laga.
Antara Arema FC melawan Persebaya pada 1 Oktober malam.
Sampai 24 Oktober.
Tragedi ini menewaskan 135 orang.
Dan lebih dari 30 korban di antaranya adalah anak-anak.
Tim Liputan, CNN Indonesia.